Dan untuk membicarakan soal problematika anak ya selama sekolah daring ini telah tersambung bersama kami dari sambungan Skype Humas Asosiasi Psikologi Pendidikan Indonesia, Ibu Lidiawati di Jakarta.
Selamat pagi Ibu Lydia. Bu Lydia, mungkin Ibu bisa melihat bagaimana kondisi anak-anak saat ini, mengingat sudah hampir lebih dari 3 bulan mereka bersekolah di rumah ataupun kegiatan yang memang dibatasi akibat pandemi.
Rasa bosan pastinya muncul karena anak-anak terbatas melakukan aktivitas fisik, bersosialisasi. Lalu ke depannya seperti apa, Bu, idealnya bagi orang tua untuk tetap memberikan semangat buat anak-anak ketika mereka mengikuti proses belajar mengajar di rumah?
Oke, sebenarnya sih kalau anak-anak pasti terganggu ya dengan kondisi yang baru ini. Nah, yang bisa dilakukan orang tua tentunya terkoneksi dengan teman-teman maupun orang lain yang di luar rumahnya itu tetap penting gitu ya.
Itu kan hal yang.
Yang memang saat ini hilang. Nah, itu orang tua tetap harus berusaha untuk lakukan itu dengan cara memberikan ide, misalnya memberikan kesempatan untuk tetap bermain bersama gitu ya, janji bermain, tapi mungkin saat ini memang interaksi bisa dilakukannya melalui daring gitu.
Tapi tetap itu penting dilakukan. Atau boleh juga memberikan perhatian terhadap keluarga, misalnya ke neneknya, kakeknya gitu ya.
Yang tidak tinggal bersama.
Sama dia dengan memberikan misalnya membuat kartu untuk kakek neneknya atau menuliskan surat gitu ya. Nah, intinya memang mereka tetap harus terhubung dengan orang yang di luar rumah gitu.
Walaupun saat ini memang terbatas, bisa dilakukan secara daring.
Oke, baik Mbak Lydia, tapi kalau kita mengingat anak-anak ini kan senangnya bersentuhan, bersosialisasi dengan teman-temannya.
Ada beberapa sekolah yang juga memperlakukan kebijakan.
Untuk memulai sekolah tatap muka, namun ada juga yang masih menerapkan sekolah daring ini begitu.
Bagaimana untuk bisa apa ya, menghilangkan kecemburuan sosial?
Mungkin mereka melihat anak-anak di sana bisa sekolah ketemu teman-temannya, kenapa kita masih tidak bisa begitu.
Ini tips penting juga untuk orang tua untuk bisa menumbuhkan kepercayaan diri dan juga perasaan anak-anak mereka supaya everything's okay walaupun sekolah daring aja dulu.
Betul, paham sekali. Itu beberapa anak-anak akan merasa.
Tentunya sedih gitu ya, apalagi melihat kok ada yang bisa sekolah gitu atau bisa ketemu temannya.
Nah, itu memang banyak dialami.
Yang dilakukan orang tua adalah sebaiknya memang menerima bahwa paham bahwa anak memang wajar bahwa anak merasa misalnya cemburu atau merasa kecewa gitu ya.
Disampaikan aja ke anaknya bahwa ibu mengerti bahwa saat ini kamu ngerasa kecewa ya.
Pasti sedih banget rasanya ya.
Nggak bisa ketemu teman-teman secara langsung.
Gitu. Tetapi saat ini kondisinya masih berbahaya buat kamu, masih banyak virus di luar gitu.
Nah, kira-kira apa ya yang bisa kita lakukan gitu yang tetap bisa membuat kamu terhubung sama teman-teman gitu ya, bisa main bareng.
Tapi tetap dari jauh nih, nggak secara langsung gitu.
Jadi akui emosi anak dan sampaikan bahwa itu sesuatu yang wajar apa yang dia rasakan dan libatkan dia untuk cari solusinya.
Apa ya kira-kira yang bisa dilakukan gitu supaya mereka tetap bisa terkoneksi satu sama lain.
Anak-anak itu ini loh kemampuannya untuk solve problem tuh baik sebetulnya gitu.
Jadi libatkan mereka untuk memberikan ide kira-kira apa sih yang bisa dilakukan.
Iya, kalau tadi Mbak Lydia mengatakan anak-anak sebenarnya solving mereka itu cukup bagus ya.
Tadi Hanum mengatakan ada problem kecemburuan mungkin boleh jadi terjadi.
Nah, ini terkait dengan anak anak yang saat ini memang terpaksa.
Berinteraksi menggunakan gadget dan gadget pastinya kan berkaitan dengan teknologi.
Kemudian juga dengan sinyal.
Dan ini juga tidak PR buat anak ya, tapi juga buat orang tuanya.
Karena beberapa kendala di mana orang tua sendiri tidak terlalu melek dengan teknologi.
Sehingga problem terutama ketika bagaimana proses transfer teknologi dan informasi ini berbarengan.
Di mana satu sisi anak sendiri pun juga belum paham mengenai teknologi untuk belajar di rumah.
Lalu bagaimana nih menjembatani kondisi ini, Mbak Lydia?
Memang beberapa
Daerah memang kita harus akui beberapa orang tua memang mungkin tidak punya akses gitu terhadap internet maupun daring gitu ya.
Nah, ini memang harus dikomunikasikan dengan pihak sekolah.
Dengan guru-guru sebetulnya.
Dan ini memang haknya orang tua juga gitu ya.
Mengkomunikasikan dengan sekolah bahwa oh kita ini tidak dalam posisi bisa mengakses gitu.
Nah, informasi yang diberikan secara online, secara daring.
Nah, apakah memungkinkan jika misalnya tugasnya atau instruksinya
Atau kegiatannya disampaikan dalam bentuk misalnya hard copy gitu ya.
Nah, itu beberapa sekolah saya tahu mereka menerapkan memang orang tua bisa datang mengambil kira-kira tugas anak minggu ini apa gitu.
Jadi memang tidak semua yang tidak bisa melakukan kegiatan belajar secara online harus diberi kesempatan juga memilih bahwa belajar memang ya melalui hard copy gitu.
Melalui kertas yang bisa dilakukan kegiatan di rumah gitu.
Jadi memang kemungkinan itu harus dibuka sih.
Mbak Lydia, tapi sepertinya problem ini tidak hanya datang dari anak-anak selain tadi misal orang tua yang tidak terlalu melek teknologi.
Banyak juga ini rekan-rekan kita mungkin di sekitar kita yang sudah menjadi orang tua yang mengeluh karena harus menjadi tutor anak-anaknya yang ada di rumah begitu.
Ini PR lain, tugas rumah lain untuk orang tua selain harus dengan beban pekerjaannya di kantor begitu.
Kepegang begitu ngajar anaknya di rumah, mengawasi anaknya untuk tetap bisa sekolah walaupun sistemnya secara daring?
Oke, paham sekali.
Sebetulnya patokannya adalah tetap kita harus membuat rencana atau struktur buat anak-anak nih.
Anak-anak ini kan kehilangan rutinitasnya ya dengan berangkat ke sekolah pagi, pulang sekolah siang gitu.
Nah, orang tua tetap harus menyediakan dan mengatur jadwal buat diri sendiri kerja gitu ya, jam berapa, dan anak-anak di waktu yang terpisah.
Nah, untuk menyusun jadwalnya ini dibuat seimbang antara kapan anak-anak punya aktivitas untuk fisik misalnya.
Kemudian aktivitas belajar kapan?
Kapan aktivitas untuk kita berinteraksi satu sama lain orang tua dengan anak.
Jadi intinya memang harus disiapkan sih.
Disiapkan di depan dulu, rencananya gimana nih?
Dalam seminggu misalnya, hari Senin kita buat rencananya apa yang harus dilakukan.
Tapi pesan saya rencana tersebut tuh memang struktur.
tersebut tetap perlu, tapi tetap harus fleksibel.
Jadi jangan juga ngotot dengan jadwal yang sudah dibuat.
Tapi ingat bahwa prioritas anak-anak saat ini adalah mereka nyaman dengan kondisi yang ada saat ini.
Jadi fokuslah dengan yang pokoknya, makan tetap 3 kali sehari secara teratur.
Mandi tetap harus dilakukan gitu.
Tapi intinya memang harus membuat jadwal kapan anak bisa melakukan kegiatannya sendiri.
Kapan orang tua tetap punya waktu untuk bekerja juga.
Jadi masing-masing punya.
Jadwal dan dibicarakan.
Jadi anak juga paham bahwa orang tua punya tanggung jawab yang harus dikerjakan juga.
Jadi simbiosis mutualisme tapi juga saling pengertian antara anak dan orang tua.
Harus ada komunikasi antara anak dan orang tua.
Kemudian anak sendiri juga tidak semua anak-anak itu tidak mengerti.
Problem apa yang dialami saat ini selama orang tua bisa mengkomunikasikan ya, Mbak Lydia.
Sehingga tidak terjadi gap nih antara orang tua.
Satu sama lain ya.
Terima kasih sekali atas waktunya Mbak Lydia selaku Humas Asosiasi.
Psikologi Pendidikan Indonesia.